Informasi lainnya, Saudara, pemerintah Provinsi Jawa Barat bersama Harian Kompas menggelar Cycling the Jabar 2025.
Event kali ketiga ini digelar dari jalur Pantura menuju Pangandaran.
Kali ketiga dan mendapatkan banyak respon dengan jumlah peningkatan peserta naik 24% dari sebelumnya. Cycling di Jabar 2024 kali ini mengusung tema Sumanget Jawara.
PJ Gubernur Jawa Barat Bey Machmudin berharap cycling di Jabar dapat membawa semangat juara bagi para pesepeda.
Sekaligus memperkuat sinergi antar sektor sebagai satu ekosistem.
Acara ini juga bertujuan untuk menginspirasi percepatan pembangunan daerah dengan visi dan standar yang sama dalam satu wilayah.
Cycling di Jabar 2024 diharapkan dapat meningkatkan potensi dan pariwisata di selatan Jawa.
Melalui sport tourism, khususnya pada cabang olahraga sepeda.
Kami menunjukkan bahwa pariwisata di Jabar Utara pun tidak kalah indahnya dengan Jabar Selatan yang sudah dua kali dilaksanakan.
Dan di sini kami sudah punya infrastruktur, ada tol Cisumdawu dan juga ada Bandara Internasional Jawa Barat, Bandara Kertajati.
Pemimpin redaksi Harian Kompas, Suta Dharma Saputra, mengapresiasi langkah pemerintah provinsi.
Yang menjadikan Kota Cirebon sebagai titik start cycling di Jabar 2020.
Hal ini mendapatkan antusiasme peserta yang meningkat dari tahun sebelumnya.
Itu naik pesertanya 24% dari tahun sebelumnya ya.
Dan saya rasa ini kemajuan yang sangat berarti dan semoga di tahun depan akan semakin banyak lagi pesepeda yang tertarik untuk ikut.
Kita tahu Jawa Barat juga merupakan gudangnya atlet pesepeda nasional.
Bahwa cycling di Jabar menjadi ruang bagi para atlet pesepeda di Indonesia.
Mereka ditempa dengan berbagai trek yang menantang di sepanjang jalur Pantura menuju selatan.
Sebelumnya, kerja kolaborasi Kompas bersama Jawa Barat dan banyak pihak terkait berhasil sukses dengan tema.
Nyebarken sumanget dan nyambungken sumanget.
Cycling di Jabar jadi ajang persiapan atlet jelang Kejurnas Balap Sepeda 2022.
Dan Dinas Pemuda dan Olahraga Jawa Barat, main sponsor by PLN.
Kegiatan juga didukung sebagai official sponsor by Mitsubishi, Bank BJB, Le Minerale, dan Telkom Indonesia.
Muhammad Syahri Romdon, Kompas TV, Cirebon, Jawa Barat.